Sejauh ini apa hasil pemeriksaan perihal penggunaan plat RFS di mobil yang ditumpangi Rahel?
Ya, jadi kami masih belum bisa memberikan keterangan karena memang masih harus melakukan klarifikasi.
Artinya setelah kita melihat kesesuaian dokumen, setelah kita mengecek kendaraan secara langsung yang kita harapkan nanti dibawa ke sini.
Barulah nanti kita bisa menyatakan bagaimana hasil mungkin apakah memang.
Memang ada ketidakcocokan atau ada hal yang berbeda dengan hasil pemeriksaan tersebut.
Oke, Pak Argo, koreksi kalau saya salah, untuk plat RFS atau RF pejabat ini kan biasanya identik dengan 4 angka ya, 4 nomor.
Namun kalau kita lihat yang dipunya Rahel ini kan tiga dengan belakang RFS.
Artinya Anda melihat ada atau tidak sebenarnya pelanggaran? Karena kan kalau dari kombinasinya berbeda nih.
Ya, jadi memang.
Untuk plat 1, 2, atau 3 angka itu akhirnya itu tidak terikat ya, artinya bebas.
Jadi memang sudah diatur, PP mengatur untuk nomor pilihan.
Jadi masyarakat semuanya bebas dengan membayar PNBP kepada kas negara.
Jadi artinya satu angka, dua angka, tiga angka dengan akhirannya itu mungkin misalnya 123 ABC atau ya tadi itu yang kemarin sempat viral RFS.
Atau mungkin apa yang memang seolah olah seperti mirip dengan kendaraan digunakan oleh pada instansi tertentu.
Yang memang ada ketentuan yang diatur dalam Perkap nomor 3 tahun 2012 yang mengatur tentang SNK atau TNKB rahasia.
Itu memang empat angka dengan kepala satu yang digunakan oleh pejabat pada instansi atau departemen tertentu.
Oke, jadi artinya bisa dimiliki secara umum ya, karena memang ada ketentuannya.
Begitu ya Pak Argo ya?
Iya, betul sekali.
Oke, apakah perihal mendapatkan privilege atau keistimewaan di jalan, kemudian ini menjadi alasan kenapa pelat RFS ini walaupun dengan 3 angka beda dengan yang pejabat punya.
Ini banyak dicari, bahkan dibilang nomor cantik gitu, dijual mahal. Begitu Pak Argo?
Ya, jadi sebetulnya kalau dibilang dijual mahal itu juga tidak juga ya.
Karena memang ada.
PNBP yang mengatur ya.
Jadi kalau satu angka itu kurang lebih sekitar 15 atau 10, tiga angka itu 7,5, dan itu memang dibayarkan ke kas negara.
Jadi bukan diberikan kepada kepolisian.
Cuma memang ada akhiran-akhiran tertentu yang mungkin diminati sebagian masyarakat karena mirip yang tadi saya sampaikan.
Ada yang mengatur tentang terbitan STNK rahasia ya.
Itu ada mekanisme yang mengatur.
Karena harus mengajukan, ada rekomendasi yang dikeluarkan dan sebagainya.
Di mana memang kendaraan kendaraan tersebut itu membantu tugas, khususnya misalnya di instansi departemen tertentu ada pejabat eselon, kemudian di fungsi intelijen, penyidik di kejaksaan yang memang menggunakannya karena kepentingan kedinasan atau tugas.
Sebenarnya seberapa ampuh sih sebenarnya Pak Argo pelat RFS atau RF ini di jalanan?
Ketika mobil ini mengaspal di jalanan, kenapa orang-orang sangat sangat apa sangat tertarik gitu, rela memburu gitu, bahkan Rahel dijemput dengan plat mobil RFS yang identik.
Padahal angkanya pun juga bukan di RF yang biasa untuk pejabat gitu.
Apakah karena perihal mendapatkan privilege, perlakuan istimewa di jalan?
Ya, jadi sebetulnya kalau kita bilang perlakuan istimewa tidak juga ya.
Karena yang kita ketahui di masa ganjil genap ini, kemarin juga sempat disampaikan statement dari Pak Direktur bahwa kendaraan dengan akhiran tadi, RPS atau nomor rahasia 4 angka ini juga termasuk dalam peraturan ganjil genap.
Jadi tidak dikecualikan.
Kecuali memang ada plat-plat nomor rahasia yang digunakan oleh pimpinan negara, itu memang sudah ada aturannya di dalam undang.
Itu kepala negara atau kepala lembaga.
Negara, ketua atau wakil ketua itu memang diberikan karena memang ada tugas-tugas yang memang harus dilaksanakan.
Tapi tidak semuanya tentunya ada mekanisme yang diatur, di situ juga harus dilakukan pengawalan.
Nah, itulah mungkin menarik minat.
Tapi sebetulnya kalau kita bilang privilege itu sendiri tergantung dari konteksnya.
Misalnya dalam rangka ada kegiatan acara kenegaraan di situ yang memang sudah diatur ada protokoler khusus.
Tentunya ada hal-hal yang diatur.
Jadi tidak berarti serta-merta semua plat yang diberikan nomor rahasia itu mendapatkan privilege.
Tapi tadi ada lebih arah ke tugas atau kerahasiaannya sehingga petugas di lapangan pun juga pada saat yang bersangkutan itu menggunakan nomor tersebut artinya kan sedang berdinas.
Memang petugas yang memang sedang melaksanakan tugas.
Sehingga sebagian masyarakat menganggap ini sebagai seolah olah mendapat privilege tertentu.
Jadi pasti ya Pak ya, bukan mentang-mentang platnya RFS gitu jadi bebas tilang atau bebas ganjil genap gitu, enggak?
Jadi tetap mengikuti aturan-aturan yang sudah ditetapkan.
Berarti terkait dengan pemanggilan Rachel Vennya perihal penggunaan plat RFS ini akan kembali dipanggil besok ya, Pak?
Sampai nantinya akan dilakukan penyelidikan.
Sudah memberikan informasi hari ini tidak bisa memenuhi panggilan karena memang ada kegiatan.
Memang dijadwalkan besok baru akan datang.
Terima kasih Pak Argo Wiono sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Pak Argo, sehat selalu.
Ya, terima kasih. Selamat malam.